Sudah tidak ada lagi yang bisa mengalahkan.
Apa yang barusan kutunjukkan padamu?
Itu baru saja.
Ke tempat kerajaan lain.
Bukan memaksa meminta kerajaan.
Bukan menjajah kerajaan itu sendiri.
Tapi pewaris tata kerajaannya.
Harus menyerahkan dengan ikhlas dan ridho.
Atau salah satu persyaratan tadi.
Jagat Dewa Batara.
Ger Prabu akan perlaya.
nger prabu amui amui
lalu bagaimana resi

Batara, apa yang terjadi? Resi Kuncung Putih memberikan hukuman terlalu berat untukku. Untuk hukuman yang pertama, aku pasti masih sanggup melaksanakan. Namun untuk mencari sebuah kerajaan yang akan memberikan secara sukarela, itu sangatlah sulit. Rasanya mustahil ada seorang raja.
Yang akan memberikan kerajaan secara sukarela.
Namun apa pun hukuman akan aku laksanakan.
Dengan begini, semua kesaktian dan ajian-ajian para siluman itu akan aku kuasai.

Aku telah menunggumu keluar dari gua itu.
Sekarang, terimalah pembalasanku.
Tidak kusangka hukuman untukku datang secepat ini.
Aku harus bisa melewatinya.
Andai saja aku bisa menggunakan kesaktianku.
Sudah kuhabisi siluman itu sedari tadi.
Semua kesalahan Ger Prabu.
Nger Prabu harus melakukan.
Ger Prabu harus keliling.
Nguir ke ploksok seluruh Pajajaran.
Membantu keluh kesah rakyat.
Tapi ingat, Ger Prabu.
Sekalipun Ger Prabu terdesak nyawa taruhannya.
Nger Prabu, jangan menggunakan kesaktian.
Paham, Ger Prabu.
Ada apa denganmu?
Tidak membahas saranganku.
Tapi jangan harap kau dapat belas kasihanku.
Aku tidak pernah meminta belas kasihan darimu.
Kita selesaikan pertarungan ini.
Sungguh luar biasa kekuatan baruku ini. Aku sudah tidak sabar untuk
Menunjukkan ke seluruh manusia yang ada di muka bumi ini kekuatan baruku ini.
Sekarang sudah tidak ada lagi yang bisa mengalahkanku.
Sendika, Nyai Dewi. Kau lihat apa yang barusan kutunjukkan padamu. Itu baru saja sedikit dari
Kekuatanku. Sekarang saatnya kita mencari Siliwangi untuk membalaskan dendamku.
Apa yang terjadi dengan Siliwangi? Mengapa dia tidak berdaya menghadapi
Siluman rendah itu. Rukmi, kita harus segera mendatangi Siliwangi.
Wanita siluman itu, kenapa dia bisa berada di sini?
Kanda, kenapa kau diam?

Kau tidak mengucapkan terima kasih padaku.
Karena aku telah menyelamatkan nyawa.
karena aku telah menyelamatkan nyawa